Udah jalan ya, berarti jam 6.50. Terima kasih ya, Mas. Good morning pemirsa. Wow, jadi hari ini saya mau
Ajak Anda jalan-jalan ya, kira-kira jaraknya 50 kilometeran lah dari Jakarta. Karena tujuan saya
Adalah mau kulineran di sekitar stasiun Bogor. Yes, karena bukan naik kendaraan pribadi. Saya udah jadi.
Udah jadi anchor nih, bukan anchor ya, udah jadi anak kereta. Langsung masuk ya, harus scan dulu.
Oke, sekarang jam 6 lewat 46 waktu Indonesia Barat, saya masih di Stasiun Cawang. Kalau lihat jadwal sih 6.48.
Ada kereta nih menuju Bogor. Kurang lebih 1 jam lah ya kita bakal sampai Bogor. Jadi pas tuh.
Jamnya sarapan, saya belum lapar, belum sarapan, masih lapar, error, terlalu lapar.
Oke, kita tunggu. Itu dia. Itu kereta kita.
Dibandingkan dengan hari kerja, pagi-pagi naik kereta.

Di dalam gerbong sepi penumpang.
Ingat, peraturan di dalam rangkaian kereta selama pandemi.
Selain taat protokol kesehatan, penumpang dilarang berbicara.
Juga dilarang makan dan minum.
Dari stasiun Cawang, kita melewati 14 stasiun pemberhentian.
Mulai stasiun Duren Kalibata.
Sampai Stasiun Bogor.
Wuhu, yeay, welcome to Bogor.
Sesuai dengan estimasi ya, saya sampai di sini jam 8 kurang.
Waktunya yang pas banget buat sarapan.
Sebenarnya di stasiun ini tuh banyak banget tenan makanan.
Tapi saya maulah yang di luar area stasiun Bogor.
Kita ke Jembatan Merah ya.
Ribu dapat apa aja ya?
Harusnya sih bisa kurang dari ini nih, kita bisa jajan yang kenyang dan banyak.
Doclang jadi incaran sarapan pagi ini.
Naik jembatan penyeberangan orang ke arah Jembatan Merah.
Jaraknya 800 meter.
Hitung-hitung olahraga lah.
Sambil menyusuri jembatan bersejarah.
Yang katanya tempat kongko Gubernur Jenderal Hindia Belanda saat itu.
Teu tahan ya ti tadi, Mang.
Pak, mau dong Pak satu, Pak.
Celangnya ya.
Ini yang bikin beda apa nih, Pak?
Pokoknya semuanya beda.
Namanya Doclang itu singkatan bahasa Sunda.
Apa itu artinya, Pak?
Doclang itu bumbu ledok nganggo kacang.
Bumbu ledok nganggo kacang. Bahasa Indonesianya?
Bumbunya kental, pakai kacang.
Emang sih kelihatan tuh kental ya.
Sama satu nih, ada yang saya pengen tahu.
Ini daun apa sih, Pak?
Ini lontongnya tuh dibungkus sama daun ini.
Namanya daun patad.
Ya, patat itu khusus untuk kupat.
Gampang ditemuin nih berarti ya Pak?
Emang dijual untuk khusus bukan buat bikin ini kupat itu ya?
Gampangnya kalau udah tahu kebunnya kan di sini.
Selain di Bogor mah nggak ada.
Susah kayaknya ya.
Jadi emang ini ciri khasnya kupat nih.
Ciri khasnya doclang.
Kupat tahu doclang.
Itu salah satunya pembungkus daunnya itu bukan pakai daun pisang.
Tapi pakai daun patat namanya.
Nah, ini cuma ada di
Di bawah Gunung Salak.
Ini salah satu yang legendaris.
Buka 24 jam dan berlokasi di dua titik.
Kalau saya makan di depan Pasar Defris.
Isiannya kupat, kentang, tahu, dan telur yang disiram bumbu kacang.
Dalam sehari, 800 piring bisa ludes terjual loh.
Kuahnya dulu deh coba.
Masih panas loh.
Jadi teksturnya tuh bukan kental seperti ketoprak.
Tapi lebih cair.
Untuk kuahnya ya.
Tuh. Terus masih ada kacang-kacang yang tidak terulek sempurna gitu loh.
Ini pas ya.
Pas banget buat sarapan.
Kupatnya tuh lembut banget.
Katanya sih karena efek dibungkus daun papat dan direbus 12 jam.
Gak heran kan kalau anak kecil aja suka.

dapat terima kasih
Bogor kan selain kota hujan, adalah kota 1000 angkot.
Jadi emang kurang afdol kalau misalnya kita jalan-jalan di Kota Bogor.
Deket-deket aja sih.
Ini saya ambil jurusan Sukasari Bubulak, naiknya angkot 02 ke Surya Kencana.
Kalau dari Jembatan Merah tadi tempat kita makan doclang itu putar arah.
Nah, kalau sudah ketemu gapura bernuansa Tionghoa dan Wihara Dhanagun,
Itu artinya kita sudah sampai di Jalan Surya Kencana.
Surken gak pernah sepi.
Di sini pusat perniagaan sejak zaman Belanda dan kawasan pecinan.
Apa aja ada.
Jajanan kaki lima apalagi.
Dijajakan sejak pagi dan rata-rata legendaris alias sudah terkenal laris lintas generasi.
Ini salah satunya, cungkring lontong Pak Jumat di Gang Aut.
Yang sudah dijual turun-temurun sejak tahun 19.
Pinggir jalan gini sih, tapi lihat yang beli, antri, dan rela jongkok buat menikmatinya.
Target yang kedua adalah cungkring lontong, karena tadi kan jalannya udah cukup lama tuh ya.
Udah mulai terbakar lah kalori doclang.
Masih tetap pakai lontong, tapi katanya sih kalau orang sini disebutnya cemilan berarti ya.
Cemilan, oh pakai buras kalau di sini.
Jeroan sapi seperti kikil, urat, kuping, dan kawan-kawan direbus dengan bumbu kuning supaya nggak perengus.
Lalu dipotong kecil-kecil.
Makannya jongkok.
Ini ya, ini katanya urat yang ada pagi-pagi.
Jadi emang harus ini pagi-pagi kayak begini.
Jujur ini pertama kali saya makan urat sapi.
Ternyata enak dan bumbunya sama-sama bumbu kacang sih.
Jadi ada sensasi kriuk-kriuk dan paling enak agak pedes-pedes gitu.
Persis sebelah cungkring ada asinan.
Lazimnya, asinan Bogor terdiri dari sayur mayur dan buah.
Tapi kalau asinan Pak Sabur berbahan utama jagung bakar yang dipipil dan irisan mentimun.
Kuahnya buatan sendiri loh.
Resep turun-temurun sejak 53 tahun lalu.
Terbuat dari aren yang difermentasi.
Jadi diklaim lebih ramah buat perut.
Sedangkan kerupuknya berbahan terigu, bukan dari sagu.
Oh, pakai kerupuk.
Kerupuknya warnanya cenderung lebih coklat.
Udah kenyang makan, saya mau ngebir ah.
Birnya dari campuran jahe, cengkeh, kayu manis, gula pasir, dan gula aren kok.
Disebut bir karena air rebusan rempahnya dikocok dengan batu es pakai tabung sampai berbuih.
Jadi penampilannya mirip minuman beralkohol itu.
Sekarang jam berapa?
Hampir jam 11.
Ya. Ini mantep banget.
Bedanya apa ya, Kang ya, sama bir peletok ya?
Kalau di Jakarta tuh ada beri Pletok, rasanya pun sama.
Beda warna aja teh, kalau dia kan pakai keles hitam ya. Ini enggak.
Oh, jadi warnanya kalau bir pletok tuh lebih merah gitu ya, karena pakai kayu
Selain menyegarkan, bir kocok diklaim bermanfaat untuk tubuh karena kandungan jahe di dalamnya.
Uang saya masih sisa nih buat beli dodongkal ah, jajanan pasar khas Jawa Barat.
Dodongkal terbuat dari tepung beras yang dikukus bersama gula aren.
Sebelum dipotong-potong, bentuknya mengerucut.
rasanya seru banget
Rasanya serupa seperti kue putu karena adonan dasarnya sama.
Hanya tidak diberi pewarna hijau dan teksturnya lebih kenyal.
Kalau di Bogor diberi tambahan talas kukus.
Baru deh dibungkus beralaskan daun pisang dan beri taburan kelapa.
Udahlah ya, liputan kuliner saya di Bogor kali ini udah penuh banget nih perut saya.
Yang paling penting adalah kalau misalnya Anda mau street food juga.
Seperti saya di Kota Bogor.
Jangan lupa protokol kesehatannya.
Tetap pakai masker.
Terus jaga kebersihan.
Cuci tangannya sebelum dan sesudah makan.
Tadi sisa uangnya 13.000 dari 100.000 yang tadi saya bilang.
Masih bisa lah untuk ongkos pulang lagi ke Jakarta pakai kereta lagi.